Komisi Nasional Hak Asasi Manusia terus mendalami dugaan pelecehan seksual.
Yang diduga dilakukan oleh Brigadir Yosua kepada Putri Candrawathi.
Diduga pelecehan seksual yang terjadi di Magelang merupakan peristiwa penyerta.
Dalam kasus penembakan Brigadir Yosua 8 Juli lalu.
Komisi Nasional Hak Asasi Manusia saat ini terus berkoordinasi dengan Komnas Perempuan.
Terkait dengan dugaan pelecehan seksual yang dialami Putri Candrawathi.
Dugaan pelecehan seksual yang saat ini didalami adalah peristiwa yang terjadi di Magelang.
Yaitu tanggal 7 Juli 2000.
Untuk mendalami dugaan pelecehan ini, Komnas Perempuan dan Komnas HAM.
Telah melakukan pemeriksaan terhadap Putri Candrawathi pada 21 dan 23 Agustus 2000.
SP3-nya polisi itu adalah untuk laporan dugaan pelecehan seksual yang tanggal 8 Juli.
Sementara yang disampaikan Komnas HAM dan Komnas Perempuan.
Untuk peristiwa tanggal 7 Juli di Magelang.
Yang belum pernah diselidiki oleh pihak kepolisian ya.
Jadi dalam konteks ini berdasarkan proses pemantauan dan penyelidikan kami.
Dan itu yang memang harusnya didalami lebih lanjut oleh polisi.
Dan kami menegaskan bahwa kekerasan seksual itu bukan delik aduan.
Apakah dia diadukan atau tidak.
Harusnya kalau memang ada indikasi awal, polisi dapat melakukan.